Perhelatan pesta olahraga terbesar di tanah air, Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Provinsi Jawa Barat resmi dibuka Sabtu malam ini.
Pengamanan ketat diberlakukan oleh aparat dan panitia demi kelancaran acara.
Sebanyak 3.525 aparat diterjunkan untuk mengamankan pembukaan PON Jabar ke-19 di Stadion Gelora Bandung Lautan Api, Bandung.
Satuan aparat tersebut terdiri atas TNI, Polri, Dishub, Satpol PP, Damkar, SAR, dan beberapa satuan lainnya.
Sebanyak 57 cabang olahraga ditambah dengan 10 cabang olahraga eksebisi akan dipertandingkan.
Pesta olahraga terbesar di tanah air ini menjadi ajang pembuktian peningkatan kualitas atlet masing-masing provinsi di seluruh Indonesia.
Upacara pembukaan Pekan Olahraga Nasional ke-19 memang sudah berlangsung malam ini.
Dan ada korespondensi.
Indonesia Roby Sofwan Amin yang kini berada di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Selamat malam Roby, saya di belakang Anda masih ada cahaya, nampaknya juga masih ada kembang api.
Bagaimana simpulan dari acara yang sudah digelar pada malam hari ini?
Ya, Daniar, sangat meriah sekali.
Baru saja pesta kembang api di atas Gelora Bandung Lautan Api.
Dan ini menandakan bahwa upacara pembukaan PON ke-19 telah betul-betul dibuka oleh Presiden yang sebelumnya beberapa saat yang lalu sudah menyampaikan pidato yang isinya di antaranya menyambut kepada para atlet yang akan berlaga untuk menjunjung tinggi sportivitas dalam PON ke-19 ini.
Dan saat ini tengah berlangsung hiburan yang disampaikan.
Atau yang dibawakan oleh artis Jawa Barat ya, Gigi, yaitu menyanyikan Berjaya di Tanah Legenda yang merupakan trademark atau simbol dari PON ke-19 ini.
Dan tentunya kemeriahan ini sepanjang sore hingga malam.
Antusiasme warga cukup tinggi.
Bahkan beberapa warga yang tidak tertampung masuk ke kawasan.
Gelora Bandung Lautan Api.
Mereka berada di luar kawasan Gelora Bandung Lautan Api yang di situ sudah disediakan layar lebar untuk bisa menyaksikan apa yang sedang terjadi di dalam kawasan Gelora Bandung Lautan Api.
Dan saya mengikuti dari proses awal, di antaranya rangkaian dari upacara pembukaan.
Pertama adalah di mana para atlet kontingen dari masing-masing provinsi.
Melakukan karnaval begitu, melakukan konvoi atau berjalan atau kemudian beriringan di depan presiden.
Di antaranya beberapa ada 34 provinsi yang kemudian berjalan di kawasan Gelora Bandung Lautan Api ini.
Mereka dipandu oleh sebelumnya ada pasukan yang membawa bendera merah putih.
Terus kemudian disusul oleh sejumlah atlet legenda yang sudah berprestasi di tingkat dunia begitu.
Dan kemudian disusul dari kontingen masing-masing provinsi.
Yang pertama dari Provinsi Aceh, kemudian dilanjutkan dari Provinsi Bali dan seterusnya sampai dengan 34 provinsi.
Dan selain itu yang menarik dalam pergelaran akbar malam ini adalah pertunjukan seni.
Tradisi budaya yang dirangkum dalam sebuah perhelatan kolosal.
Ada pertunjukan musik, terus kemudian disusul dengan tarian dengan menggunakan kostum budaya yang mencirikan khas Jawa Barat.
Nah, ini pertunjukan selama 45 menit ini kemudian mengantarkan kepada prosesi utama, yaitu penyalaan api pon dan disusul dengan pesta kembang api yang seperti tadi saya sampaikan.
Tentunya ini sangat berkesan dengan didukung cuaca yang cukup cerah sampai dengan saat ini, di mana sebelumnya hampir sepanjang ini hujan.
Tetapi malam ini sampai dengan acara penutupan ini cukup cerah.
Dan tentunya ini menjadi awal atau menjadi pembukaan pesta olahraga warga atau pemuda-pemuda yang akan berlaga di PON ke-19.
Kembali ke Daniar di Jakarta.
Ada harga ada rupa ya, karena untuk pembukaannya saja menelan biaya puluhan miliar rupiah.
Terima kasih untuk informasi Anda.
Saya iri nampaknya, meriah sekali.